Maaf Pak, saya kemari cuma mau menaburin bunga aja.
Pak RT, kayaknya Suster Emi baik.
Dia mau naruh bunga, tapi secara diam-diam.
Kalau dilihat-lihat kok Suster Ratna teh kayak Bu Indah ya.
Iya, cuman beda di rambut, hidung, mata, pipi sama.
Itu beda semua dong, Pak Rete.
Jangan ngajakin berantem deh.
Makasih buat informasinya.
Makasih ya Pak, Bu.
Kok dia permisi sama kita?
Kan kita teh bukan yang punya rumah ini.
Ya nggak apa-apa lah, mungkin dia terburu-buru.
Lama-lama di sini serem juga.
Iya, kayak kemarin lihat penampakan.
Hus, jangan ngomongin penampakan dong.
Tapi aku masih penasaran sama sosok hitam yang kemarin itu.
Aku juga, apalagi dengar kamu diselamatin sama dia.
Tapi kalau dia jahat, kenapa dia mau nolongin aku pas aku ketabrak?
Ada yang datang. Sembunyi, sembunyi. Adam, Rafa, cepet.

Tuh, mau kabur lagi. Cepetan pakai Pak Tony makanya. Iya, cepetan sana.

dia ada permisi dia
dia ada permisi minggu ini
dia sama ada yanglusion

iya cepetan sana
Adam, Rafa, ada apa?
Pak Tony, kata kali kita harus ke sini.
Surga kuburannya ibunya Kak Bella.
Soalnya ada penampakan hitam.
Penampakan sosok hitam.
Jangan-jangan penampakan itu yang selama ini meresahkan warga.
Ya udah anak-anak, saya akan panggil warga untuk menangkap sosok itu.
Ya barudak ada dari ya.
Ini mau ke mana ini teh?
Kata Adam Marapa ada penampakan di kuburannya ibunya Bella, Pak.
Saya akan manggil warga untuk menangkapnya.
Oh, ya udah deh, hati-hati ya, Pak.
Saya mau pulang aja.
Loh, kumaha sih Pak Rete? Itu teh kan kuburan ibunya Bella.
Tetap aja kuburan di dalamnya ada.
Pak Rete, semuanya udah tiduran, gak ada nyawanya. Apa yang ditakutin?
Tapi kan ada temen-temennya yang penasaran.
Pak Rete jangan bercanda ya.
Bella teh di sana sendirian, cuman sama Ali.
Gak bertanggung jawab pisan.
Mau ikut gak?
Tapi kalau misalnya saya pengen ikut juga, di rumah kosong ya.
Udah mending saya aja jaga rumah terus.
Tenanglah, saya mah berani.
Pak Rete satpam apa Pak Rete?
Gini aja deh, kalau gitu bapak-bapak ke kuburan aja.
Saya, Adam sama Rafa biar balik aja ke rumah.
Ya, Pak Rete.
Ih, licik, mendingan saya yang di rumah.
Nah, yang lain ke kuburan.
Pak Rete itu bapaknya siapa?
Ayo Pak Tony, berangkat. Ayo berangkat, berangkat, berangkat.
Kita panggil warga dulu.
Anak anak yuk kita pulang aja.
Tampakkan wajah kamu lah.
Ih, ketemu set.
Perlihatkan wajah kamu.
Maaf, Pak. Saya bukan mencuri, Pak. Maaf.
Saya tahu bapak-bapak menuduh saya pencuri.
Tapi saya tidak mungkin mencuri dari Ibu Indah yang saya hormatin.
Udah, jangan bohong kamu.
Terus ngapain kamu ke kuburannya Bu Indah?
Emak.
Saya kemari cuma mau menaburin bunga aja.
Pak RT, kayaknya Suster Emi baik.
Dia mau naruh bunga.
Tapi secara diam-diam.
Suster Emi itu benar-benar baik.
Buktinya, Suster Emi nolongin aku waktu semalam aku mau ketabrak motor.
Iya juga ya, Bel.
Masuk akal alasan kamu.
Ada suara di lantai atas.
Jangan-jangan ada penampakan ibu.
Kalau gitu gini, Mami mau ngecek dulu ke atas.
Adam sama Rafa tunggu di sini ya.
Kadang di sini aja.
Tapi Rafa gak akan tinggalin Mami sendirian. Ayo, Kak Adam.
Reva sama Adam ngapain sih?
Kan tadi Mami udah bilang.
Tunggu aja tuh di bawah.
Tante, kok di sini sepi?
Padahal tadi ada suara-suara.
Tapi nggak ada siapa-siapa.
Siapa itu? Eh, kamu jangan lari. Ayo kita kabur. Ah, kita kabur.